Kalau kita bicara masalah ancaman karhutla, kita melihat dari seluruh sisi.
dari ancaman kemarau kecil yang ada di bulan Februari Maret dan juga nanti ancaman kemarau besar di bulan Juni sampai dengan bulan September, kadang-kadang sampai Oktober.
Kedua, saya sampaikan juga bahwa BMKG mencoba memonitor terus perkembangan cuaca dan iklim, menganalisis dan menyampaikannya ke masyarakat.
Dan juga stakeholder tujuan apa tujuan agar kita bisa memitigasi lebih awal potensi-potensi yang kita sama-sama tidak harapkan.
Jadi misalkanlah sekarang katakanlah kita bisa masuk transisi dari musim hujan ke musim kemarau.
Nah, dari pantauan kami memang sesuai dengan prediksi kami.
Untuk musim kemarau tahun ini, di awal kemarau, di bulan April dan di bulan Mei,
Curah hujan lebih tinggi dibanding curah hujan rata-rata normalnya. Jadi rata-rata 30 tahunnya.